Tren positif yang diraih Satya Wacana Salatiga di seri ke-6 IBL 2022.
Akhirnya dihentikan oleh Pelita Jaya Bakri Jakarta di pertandingan ketiga seri 6.
Yang berlangsung Senin sore di Gor Amongrogo, Yogyakarta.
Satya Wacana yang dua kali meraih kemenangan di seri 6.
tumbang atas pelita jaya dengan skor delapan puluh sembilan enam puluh empat
Hasil ini membuat Satya Wacana tetap bercokol di peringkat kedua terbawah klasemen.
Sementara Pelita Bakri masih berada di peringkat 3 di bawah Prawira Harum Bandung.
Yang menempati peringkat kedua walaupun memiliki rekor sama.
Yakni 19 kali menang dan 2 kali kalah dari 21 pertandingan.
Meski kalah, Satya Wacana sebenarnya sempat memberi perlawanan sengit hingga paruh pertama pertandingan.
Bahkan Satya Wacana sempat memimpin hingga 10 poin.

Namun setelah jeda pertandingan, pelatih Pelita Bakri Djordje Jovicic
Melakukan perubahan signifikan pada sisi pertahanan.
Yang membuat skor berbalik untuk keunggulan Pelita Jaya hingga akhir pertandingan.
Anak-anak saya mungkin cukup kaget karena ada perubahan defense yang dilakukan oleh Pelita Jaya.
Tapi sekali lagi, saya nggak mau terlalu banyak berkomentar tentang performa individu pemain.
Semua berusaha yang baik.
Apa ya, ambil tanggung jawab karena kurang mempersiapkan dalam sisi offense.
Di pertandingan lain, juara bertahan Satria Muda Pertamina Jakarta menang atas Elang Pasifik Cesar Surabaya.
dengan skor telak sembilan puluh tujuh enam puluh empat
Satria Muda selalu dalam posisi unggul sejak tip off hingga buzzer.
Semua pemain dalam roster Satria Muda diturunkan dalam pertandingan kali ini.
Yang menarik, semua pemain mencetak poin termasuk rookie Matthew Samsi.
Yang memasukkan tembakan tiga angka 49 detik sebelum pertandingan usai.
Di pertandingan lain, kemenangan juga diraih Bali United yang mengalahkan Dewa United Banten dengan skor 92.
Dan Tangerang Hawks yang mengalahkan Mountain Gold Timika dengan 81.
Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.